Ya, kita ke informasi Go Mudik 2019 dan bagi Anda yang berencana mudik Lebaran menggunakan tol Cikopo Palimanan.
Ada baiknya Anda mengetahui titik peristirahatan atau rest area.
Ya, lalu bagaimana kondisi rest area di Tol Cipali jelang arus mudik 2019? Berikut liputannya untuk Anda.
Inilah jalur Cikopo Palimanan atau yang dikenal Tol Cipali.
Tol ini memiliki panjang 116 km dimulai dari kilometer 72 dan berakhir di kilometer 188 di gerbang tol Palimanan Cirebon, Jawa Barat.
Tol ini menghubungkan ibu kota Jakarta dan Bandung menuju Jawa Tengah.
Tol ini dipastikan akan ramai oleh pengendara ketika musim mudik Lebaran.
Oleh karenanya, keberadaan rest area di sepanjang tol ini wajib diketahui oleh para pemudik.
Sepanjang 116 km terdapat 8 rest area, 4 untuk arah menuju Cirebon.
Dan 4 arah menuju Jakarta yang berhadapan.
Kondisinya cukup baik dan lengkap, mulai dari lahan parkir yang bisa menampung 1.000 lebih kendaraan, tempat ibadah yang luas, dan tempat makan.
Hanya saja untuk tempat pengisian bahan bakar hanya tersedia di dua rest area setiap jalurnya, yakni di kilometer 101 dan kilometer 106.
Kali ini cukup baik, cuman yang perlu diantisipasi adalah SPBU ya, yang kurang, kemungkinan nanti mudik.
Persiapkan aja untuk.
SPBU-nya, bahan bakarnya antisipasi kekurangan.
Titik ini cukup bagus dan juga cukup baik.
Hanya mungkin tinggal pengaturan parkir karena nanti pada masa-masa mudik itu akan membludak.
Dan juga akan terjadi penumpukan kendaraan yang akan menyulitkan saat-saat parkir kendaraan seperti itu.
Untuk mengantisipasi adanya penumpukan kendaraan pada musim mudik di rest area, operator tol Cipali akan menambah petugas.
Di sejumlah rest area untuk mengatur keluar masuk kendaraan.
Dalam rangka untuk memberikan kesempatan pada pemudik yang lain.
Jadi pada saat menggunakan rest area kami, tolong jangan terlalu lama.
Tapi sekedar himbauan ya, kami menghimbau paling tidak hanya 1 jam lah.
Jangan berlama-lama karena nanti kalau berlama-lama akan menyebabkan pengguna jalan yang lain tidak bisa masuk.
Dan itu juga menyebabkan kemacetan.
Guna memberi kenyamanan bagi para pemudik, sejumlah rest area pun akan dilengkapi toilet portable.
Diperkirakan sebanyak 1.700.000 unit kendaraan.
Akan melintasi Tol Cipali pada H-3 Lebaran 2019. Kiki Haryadi, Rizky Rahadian, Cirebon.